Lima pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat bertemu Presiden Joko Widodo.
Dalam pertemuan kali ini MPR dan Presiden membahas mengenai agenda di tahun 2017.
Serta beberapa hal strategis.
Lima pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat, yakni Ketua Zulkifli Hasan,
Usman Sabta, Hidayat Nur Wahid, E.E. Mangindaan, dan M. Mahyudin.
Datang ke Istana Merdeka Selasa siang.
Pertemuan berlangsung selama satu jam.
Selain pembahasan agenda kenegaraan tahun 2017.
Beberapa strategi seperti revisi Undang-Undang MD3.
Dan garis besar haluan negara juga dilakukan.
Khusus mengenai garis besar haluan negara.
Presiden dan pimpinan MPR sepakat GBHN masih dibutuhkan.
Dan tahun 2017 ini pemerintah serta MPR akan melakukan pengkajian lebih dalam.
Haluan negara yang sudah disepakati oleh rapat gabungan diputuskan.
Dan sudah dilakukan sosialisasi.
Bahan rapat gabungan sekarang ini ada di praksi-praksi.
Setelah melalui kajian Badan.
Kajian dan Badan Pengkajian MPR.
Tentu tahun ini akan dibahas kembali.
Tadi Pak Presiden mengatakan haluan negara sangat penting.
Hanya momentumnya perlu nanti kita lihat.